Pintu tol yang ada di Brebes seluruhnya akan ditutup.
Masing-masing pintu tol Brebes Timur, Brebes Barat, dan Pejagan.
Sedangkan di luar tol, penutupan dilakukan di jalur Pantura.
Di pertigaan exit tol Brebes Barat, pertigaan exit tol Brebes Timur,
Dan Desa Kecipir, Kecamatan Losari.
Semua kendaraan tidak bisa masuk ke Jawa Tengah melalui Brebes.
Kendaraan di ruas tol tidak dibolehkan keluar di Brebes.
Dan akan diteruskan ke arah timur atau barat.
Sementara kendaraan yang melalui jalur Pantura akan diputar balik.
Selama penutupan ini hanya kendaraan tertentu yang dibolehkan.
Yaitu golongan esensial dan kritikal dengan menunjukkan surat rekomendasi.
Nanti ada petugas di sana yang akan menjaga, mengamankan.
Dan juga akan memilih yang mana yang termasuk esensial.
Yang mana yang bukan, dan lain sebagainya.
Satu lagi dan hari ini menjelang penutupan.
Terjadi kenaikan arus lalu lintas ya, Dan ya.
Sementara ini ada sedikit peningkatan arus lalu lintas.
Baik di Pantura dan juga di ruas tol.
Di ruas tol terjadi kenaikan jumlah kendaraan terutama truk barang.
Lalu lintas harian rata-rata sebelumnya 2.686 kendaraan.
Namun sejak PPKM darurat hingga akan diberlakukan penutupan.
Meningkat menjadi 4.549 kendaraan.
Sedangkan mobil pribadi mengalami penurunan signifikan.
Hari biasa sebanyak 15.916 kendaraan.
Dan saat PPKM darurat sampai Selasa kemarin turun menjadi 9.778 kendaraan.
Menjelang penutupan, memang sudah terasa sejak awal PPKM tanggal 3 Juli.
Di mana sampai saat ini penurunan drastis itu terjadi pada golongan 1.
Itu kurang lebih di 60%.
Sedangkan untuk truk memang ada kenaikan.
Tapi itu hanya jalur pendek.
Selama penutupan ini, masyarakat diminta untuk tidak keluar rumah.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.